Aku tuh gak marah sama kamu.
Aku tuh tahu semua ini karena ulah Lisa.
Kamu harus berantem sama mama sama papa kamu.
Kalau lo lebih percaya sama orang lain, lebih-lebih sama Lisa.
Berarti lo tuh aneh banget.
Dan kalau lo tuh gak percaya sama Candy.
Lo tuh gak pantas jadi sahabatnya Candy.
Candy, pokoknya aku harus ketemu kamu.
Harusnya biar apa pun yang terjadi.
Biar ada 1000 bukti yang nunjukin kalau kamu tuh jahat sama aku.
Harusnya aku nggak percaya.
Sebab kamu emang gak mungkin jahatin aku.
Aldi dan Steve aja nggak percaya kalau kamu berniat mencelakakan mamaku.
Kenapa malah aku yang percaya sama bukti-bukti palsu itu?
Padahal aku ini sahabat kamu dari bayi.
Pokoknya besok aku harus ketemu sama Candy.
Ke Tante Elva, sebentar lagi Candy pulang.
Kok lama banget sih?
Ken.

yang poussi ke rumah kamu
Kamu ngapain sih nemuin aku di sini?
Kamu gak takut apa?
Oh, atau jangan-jangan kamu mau ya aku celakain kayak mama kamu?
Aku tuh ke sini mau minta maaf sama kamu.
Waktu itu pikiran aku tuh lagi kacau.
Makanya waktu itu aku tuh percaya sama Lisa.
Harusnya aku nggak percaya sama bukti-bukti palsu yang dikasih sama dia.
Rani, aku tuh nggak mau dengar apa pun alasan kamu sekarang ya. Yang jelas kamu tuh nggak boleh deket-deket.
Aku lagi. Jangan deket-deket sama aku lagi. Kamu mau ketimpa palang juga kayak
Mama kamu, kamu celaka. Mendingan kamu tuh turutin mama sama papa kamu deh. Gak usah deket-deket aku lagi. Ken, Candy tunggu. Senja kini.
Berganti malam, menutup.
Aku tuh gak marah sama kamu.
Aku tuh tahu semua ini karena ulah Lisa.
Aku gak mau cuma gara-gara aku kamu harus berantem sama mama sama papa kamu.
Mereka beneran.
Yang penting tuh kebahagiaan kamu.
Aku tuh gak mau jadi perusak keluarga kamu.
Ran, mulai sekarang aku gak akan deket-deket kamu lagi.
Aku gak pengen kamu terpisah dari keluarga kamu lagi.
Ran, aku yakin kalau kamu mengira aku marah sama kamu.
Kamu pasti gak ingin ketemu aku lagi.
Selamat berpisah, Ran.
Bersama Ken, Candy, aku mau ngomong sebentar sama kamu ya. Candy!
Tanpamu. Ken. Perpisahan bukanlah duka. Candy. Ken. Meski harus Siapa? Candy.
Sih pagi-pagi udah ngetuk-ngetuk jendela?
itu kan rani
Ya ampun, anak nekat banget sih pagi-pagi udah ngetok-ngetok jendela.
Aduh, aku harus gimana ya?
Candy buka jendelanya, Ken. Aku mau ngomong sama
Enggak.
Aku tuh gak boleh lemah.
Aku nggak boleh bukain jendela buat dia.
Kok kamu jahat sih sama aku?
Ken, aku mau ngomong sama kamu sebentar aja.
Ken, cepetan dong, Ken.
Kalau ketahuan aku nggak ada di rumah, aku bisa dimarahin kan sama papa.
Aku tahu kok, Ken. Kamu cuma pura-pura marah sama aku.
Intinya kamu gak mau kalau aku dimarahin sama papaku, ya kan?
Hari ini adalah hari terakhir aku ngomong sama kamu.
Setelah itu aku tuh gak mau ketemu sama kamu lagi.
Kita tuh udah gak ada hubungan apa-apa lagi, Ran.
Rani, sekarang aku tuh udah gak peduli kalau kamu dimarahin sama papa kamu kayak sama mama kamu kayak aku tuh udah gak peduli.
Aku emang udah gak marah lagi sama kamu, tapi aku gak mau ketemu sama kamu lagi.
Candy, kamu dengerin aku dulu.
Nih, aku bawa coklat buat kamu, ya.
Kalau kamu lagi marah kan kamu butuh coklat.
Supaya kamu tuh bisa tenang, ya.
Lebih baik kamu kasih aja coklat itu ke Antoni.
Dia tuh lebih butuh daripada aku tahu.
Candy jangan ditutup dulu, Ken.
Candy, dengerin aku dulu.
Aku juga gak nyangka kalau kita akan hidup terpisah kayak gini.
Gerangan yang membuat putri cantik ini melamun.
memang saya tahu
Muka kamu gak semangat gitu? Aku bisa.
Glukosa tau kalau mau.
Kamu cemberut terus? Tuh kan, Antoni tuh mulai deh ngeledek aku.
Aku lihat kok.
Padahal aku ke sini kan untuk ngeliat muka kamu yang ceria.
Taunya cemberut.
Oh iya, tadi pagi Rani ke rumah lo ngasih coklat.
Katanya kamu nolak pemberian dia ya?
Kamu musuhan sama dia?
Aku tuh gak berantem sama dia.
Aku tuh gak marah, kesel sama Rani.
Aku tuh gak mau.
Gara-gara belain aku, Ran itu harus berantem sama orang tuanya.
Aku gak mau.
Gara-gara aku Rani tuh jadi anak kurang ajar.
Ken, kamu harus ngerti apa keputusan kamu itu.
Apa Rani lebih suka dimarahin sama mama papanya daripada dimarahin sama kamu?
Apa Rani lebih menderita dicuekin sama mama papanya daripada dicuekin sama kamu?
Kamu kan juga pernah cerita.
Kalau kamu sama Rani dari bayi udah sama-sama.
Sedangkan mereka baru satu.
Atau 2 tahun ngadopsi Rani.
Ya kan? Jadi mereka masih perlu adaptasi.
Kamu nggak perlu nyalahin Rani, Rani itu nggak salah.
Rani bener karena ngebela kamu, itu bener.
Tapi sampai sekarang aku harus gimana sama Rani?
Aku tuh perlu waktu buat mikirin semua itu.
Yang pasti aku tuh nggak bisa ngeliat Rani harus berantem terus setiap hari sama orang tuanya.
Ya di sisi lain aku juga seneng Rani tuh mau percaya sama aku.
Dia tuh percaya kalau bukan aku yang lakuin semua itu.
Ya itu dia, aku tuh gak mau dia jadi berantem.
Mulu setiap hari sama orang tuanya cuma gara-gara aku doang.
Ya, aku mau menyendiri aja, Ton.
Kau duduk aja di sini.
Giliran aku dong yang sendiri.
Aku akan berusaha membuat lukisan-lukisan bagus.
Semoga bisa dijual dengan harga mahal.
Dan uangnya bisa buat bayar fisioterapi kamu.
Tapi aku bingung banget.
Soalnya lukisan-lukisan ini harus aku jual ke mana ya?
Rani, setelah mendengar apa kata-kata Antoni, aku tuh jadi bingung.
Apa keputusan aku buat jauhin kamu tuh salah ya?
Wah, lukisan kamu bagus juga ya, Prit. Eh, Candy. Eh, tapi bener loh, lukisan kamu tuh bagus banget.
Selalu ngelukis orang yang kamu kenal ya? Ah, enggak juga.
Kadang-kadang aku suka ngelukis hayalanku juga. Oh gitu. Terus biasanya lukisan-lukisan hasil kamu?
Kamu tempel di mana? Kamu koleksi gitu? Kalau di desa dulu sih aku koleksi, tapi kalau di Jakarta sekarang.
Aku pakai untuk mencari uang. Soalnya aku lagi butuh banyak uang, Ken. Butuh uang banyak.
Apaan, Prita? Aduh, nggak apa-apa nih aku tanya-tanya. Nggak apa-apa kok. Buat seorang cowok.

Hah, enggak. Sebenarnya aku juga nggak tahu sih hubunganku itu pacaran atau temenan.
Tapi sekarang dia butuh banget pertolongan aku. Nggak enak kan kalau aku minta uang terus sama papa.
Jadinya sekarang aku ngelukis terus aku pakai uangnya untuk pengobatan dia.
Tapi aku masih bingung, Ken.
Aku mesti jual lukisan aku tuh di mana?
Gimana kalau untuk sementara
Kamu jualan aja lukisan-lukisan kamu di depan warung aku.
Ya, emang sih.
Iya.
makasih banget ya ken